Pak Bambang ngapain sih, ganggu aja deh.
Ya udah angkat dulu aja, takutnya penting, Mu.
Den. Den Wisnu, pulang Den. Rumah kebakaran, Den.
Ya, cepetan Den, apinya makin besar.
Rumah kamu kebakaran, Nu.
Rumahku kebakaran, Wi. Aku pulang sekarang ya.
Kamu gak apa-apa kan?
Enggak, aku cuman kecapean aja kok.
Aku tuh cemas banget mikirin kamu, Wi.
Perasaan aku tuh khawatir terus sama kamu.
Makanya aku langsung datang ke sini.
Tapi sekarang kan udah ketemu sama aku.
Masih cemas gak?
Aku udah mendingan sih.
Ya udah, aku buatin minum dulu ya buat kamu ya.
Makasih ya, Sa.
Kok lebay sih? Sebentar aja kok ya.
Ngapain dia di sini?
Sebaiknya kamu bicara sama Wisnu sekarang, ya.
Dewi buatin minuman dulu ya buat Wisnu.
Aku harus bisa ngomong ke Wisnu siapa aku sebenarnya.
Ini yang dinamakan calon istri masa depan ya begini.
Maka dari itu.
Sangat mengidolakan dan sangat cinta.
jangan jangan nyunah besar sama anaknya
kutip dia wibat
Sebenarnya ada yang aku mau omongin sama kamu.
Pak Bambang ngapain sih, ganggu aja deh.
Ya udah angkat dulu aja, takutnya penting, Nu.
Rumah kebakaran, Den.
Apinya makin besar.
Rumah kamu kebakaran, Du.
Rumahku kebakaran, Wi.
Aku pulang sekarang ya.
Ya sayang, salam buat bapak.
Ayo semuanya turun, turun, turun.
No, rumahnya Pak RW. Hah?
Yakin lo rumahnya di sini?
Yaudah, kalau begitu, ayo.
Apa sih, Dun?
Kita nggak usah ikut ke sana dah.
yaudah disini aja udah mobil
bener juga ya
Dewi takut, Pak.
udah udah udah
Dewa harus gimana, Pak?
sebaiknya kamu masuk ke dalam kamar ya
Ya.
Ayo, keluarin itu siluman ular. Ya.
Di sini nggak ada siluman ular, Pak.
Saya ngeliat pakai mata kepala saya sendiri.
Dia dagang di warung sana.
Dan pulangnya ke rumah ini.
Nggak ada, Pak.
Ayo.
Jangan, Pak.
pak itu al iyi

Ini barang anak saya.
dia tidur mak
Bohong, bohong.
Nggak dengar bisik begini.
Papa Dewi takut.
Siluman ada di dalam. Bukan jawab saya.
Kak Sinta, Kak Sinta, Kak Sinta.
Raju, kita harus bicarakan masalah ini dengan Pak Asep dan Dewi.
Kak, Kak Sinta, Kak. Kak Sinta tolongin Dewi, Kak.
Tolongin Dewi sama Bapak, Kak.
Banyak warga datang ke sini, Kak. Warga mau bakar rumah soalnya.
Soalnya mereka tahu.
Tahu kalau Dewi siluman.
Ular.
Kamu siluman ular.
Wiwi, kamu tenang ya. Kakak gak akan biarkan mereka menyakiti kamu.
Sekarang juga kakak ke sana.
Suruh ngaku.
Eh, awas kamu kalian.
Gimana sih? Jangan main hakim sendiri dong. Kalau mati gimana?
Dia nggak ngaku sih, Bang.
Kalau dia bersekongkol dengan siluman ular.
Udah, kita duduk lagi.
Cari.
Hah? Aduh, gimana sih lo?
Sampai kebakaran begitu.
Pak RW, gimana Pak RW di dalam kebakar Pak RW?
Kalau udah kebakaran begitu kan berapa?
Aduh, kacau nih.

Udah, lu diam aja ya. Ini hukuman buat lu karena udah melihara siluman ular. Ah.
Aku gak bisa lihat papa disakitin.
hah nah nah nah
Eh, tuh perempuan tuh.
No, no, no.
Nih, nih, nih.
No.
No.
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
Lihat tuh.
Iya, bener.
Oh.
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
Aduh.
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ
nih di situ